Mantan Ketua Dewan Perwakilan Daerah Irman Gusman divonis 4 tahun 6 bulan penjara.
Karena terbukti menerima suap sebesar 100 juta rupiah dalam pengadaan gula impor untuk wilayah Sumatera Barat.
Irman juga divonis membayar denda sebesar 200 juta rupiah dan hak politiknya dicabut selama 3 tahun.
Ketua Majelis Hakim Nawawi Pamulango dalam amar putusannya menyatakan.
Majelis Hakim memutuskan Irman Gusman terbukti secara sah dan meyakinkan.
Melakukan tindak pidana korupsi.
Irman terbukti menyalahgunakan kekuasaannya sebagai ketua DPD.
Dengan memberikan janji kepada CV Semesta Berjaya.
Agar mendapat alokasi gula impor Perum Bulog sebesar 3.000 ton untuk wilayah pemasaran Sumatera Barat.
Irman terbukti menerima gratifikasi sebesar 100 juta rupiah.
Atas jasanya merekomendasikan CV Semesta Berjaya ke Perum Bulog.
Vonis majelis hakim tersebut lebih ringan daripada tuntutan jaksa penuntut umum.
Yang menuntut hukuman selama 7 tahun. Atas putusan.
Majelis Hakim, Irman menyatakan akan pikir-pikir terlebih dahulu.
Keputusan itu tentu berat buat saya, tapi.

Kita menyelesaikan persoalan ini.

Kultur, perlu pendidikan.
Yang baik. Ya, kan setiap manusia itu kan tidak pernah.
Yang salah ya Pak, mungkin tidak yang salah.
Bagaimana ke depannya.